Sejumlah tokoh masyarakat adat Papua menemui Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Untuk menyampaikan undangan Konferensi Besar Masyarakat Adat Papua atau KBMA keempat.
Dalam pertemuan di Gedung Sapta Pesona Jakarta pada Kamis,
Menparekraf mendengarkan aspirasi dan masukan dari tokoh masyarakat adat Papua.
Terkait harmonisasi pemerintah pusat dan Dewan Adat Papua.
Dalam upaya percepatan pembangunan Papua dan Papua Barat,
Terutama peningkatan ekonomi masyarakat melalui sektor pariwisata dan ekonomi kreatif.
Sandi pun mengaku siap menghadiri konferensi besar masyarakat adat Papua pada akhir Oktober mendatang.
Yang akan membahas kebijakan-kebijakan pembangunan pemerintah pusat dan daerah.
Harmonisasi antara bukan hanya kebijakan tapi mindset.
Mindset antara kami di sini dan masyarakat.
Terutama Dewan Adat Papua itu harus terus dibangun. Di sini.